Terima kasih Anda masih bersama kami.
Usai meraih poin penuh atas Sriwijaya FC, Persib kembali menggelar latihan di lapangan Lodaya Buah Batu, Bandung.
Untuk persiapan menjamu Semen Padang.
Dalam laga yang akan digelar hari Sabtu nanti, Persib optimis meraih kemenangan guna menjaga persaingan.
Di papan tengah klasemen sementara Liga 1 Indonesia.
Usai menuai kemenangan penting atas tuan rumah Sriwijaya FC Senin lalu.
Persib kembali menggelar latihan intensif di lapangan Lodaya Buah Batu Bandung, Rabu sore.
Latihan yang dipimpin pelatih sementara Heri Setiawan ini sebagai persiapan untuk menjamu Semen Padang hari Sabtu nanti.
Dalam pertemuan sebelumnya melawan Semen Padang, Persib meraih hasil imbang.
Namun demikian, pelatih Heri Setiawan mengaku tetap menargetkan poin penuh untuk menjaga tren positif.
Dan mengamankan posisi Persib agar tetap bersaing di papan tengah klasemen sementara Liga 1 Indonesia.
Padatnya jadwal.
Pertandingan membuat Heri Setiawan fokus pada pemulihan kondisi fisik para pemain.
Tadi juga kita banyak di game semua ya.
Kita siasati mereka untuk tidak terlalu banyak berlari ya, tapi dia.
Karena pulang kemarin pun kita nggak langsung liburkan mereka ya.
Tetap kita prioritas kita harus.
Harus target kita memang kita harus mengamankan tren positif Persib.
Hingga saat ini Persib masih tertahan di peringkat 9.
Klasemen sementara Liga 1 Indonesia dengan torehan 32 angka dari 22 laga.
Sementara Semen Padang berada di peringkat 13 dengan 27 angka.
Freddy Bangun, Bandung.